Bukan main HP.
Udah 4 bulan.
Kang Ujang sama Teh Serena.
Berdua dalam satu ruangan.
Di tempat kos.
Gak pengen lihat yang cantik.
Biar matanya nggak capek. Enggak.
Takut ada yang datang lagi.
Terus ngeroyok kamu.
Ditangkap karena mencopet.
Saya maunya biasa-biasa aja.
Saya tahu harus gimana sama Serena.
Serena juga sekarang udah tahu.
Saya udah punya istri sama anak dua.
Saya udah bicara dengan Ujang.
Akan mengalihkan tanggung jawab bisnis ini ke Ujang.
Ujang nanti akan dibantu Serena.
Tapi posisinya nggak sejajar.
Posisi Serena nanti di bawah Ujang.
Dia udah bicara sama kamu.
Boleh pinjam sepeda?
Gak boleh. Kalau saya paksa?
Uh.
umum bagi ujung k lifting
boleh pinjam sepedanya
kalau saya paksa
Bukan main HP.
Udah 4 bulan.
Kang Ujang sama Teh Serena.
Berdua dalam satu ruangan.
Kan lagi kerja.
Siapa yang tahu?
Kang Ujang sama Teh Serena lagi kerja.
Kan mereka cuma berdua.
Kamu jangan suka sujon.
Lelaki sama perempuan.
Yang bukan muhrimnya.
Kalau cuma berduaan.
Yang ketiganya itu setan.
Kalau Kang Ujang sama Teh Serena lagi berduaan.
Kamu jangan ke sana.
Nanti kamu jadi yang ketiganya.
Nah.
tidak ada yang bisa dikira

Tik.

Cecep.
Pesanan plastik saya sudah siap?
Mau langsung dibawa ke tempat sablon?
Kang Cecep jadi sering belanja plastik.
Kan produksi kita makin banyak.
Kenapa Cecep nggak nyuruh Sukanta aja?
Sukanta diperluin di sini.
Lagi pula biarpun sering pergi ke toko plastik.
Terus ke tukang sablon.
Nggak setiap hari.
Kang Cecep itu kan sekarang udah jadi manajer.

Masa masih ke sana kemari ngangkut ini ngangkut itu?
Kang Cecep itu manajer produksi.
Dia yang ngatur siapa ngerjain apa.
Dia yang ngasih tugas ke dirinya sendiri buat pergi beli plastik.
Terus dia bawa ke tukang sablon.
Kayaknya nggak sibuk apa-apa.
Kang Mus nunggu saya datang.
Ngantar uang buat ngebangun masjid di kampungnya.
Kapan Kang Ujang mau ke sana?
Rencana minggu ini.
Tapi belum tahu hari apa.
Maaf, sebentar, ada telepon.
Halo, Teteh lagi di mana?
Lagi di kantor.
Iya, yaudah nanti aja.
Gak apa-apa, kok kelihatannya kesel.
Yasmin barusan nelfon.
Nanya, Teteh lagi di mana?
Aku jawab lagi di kantor.
Terus dia nanya lagi.
Terus dia bilang, yaudah nanti aja.
Dia bilang, enggak ah, nanti aja.
Aku udah di depan.
Aku bilang ke Abah dulu.
Kamu duduk dulu di teras.
Yasmin mau berangkat.
Yasmin dijemput Wahyu.
Abah gak mau nemuin Wahyu dulu?
Kok buat apa?
Iya, buat apa Abah nemuin Wahyu?
Wahyu mau pamit.
Mau izin buat ngajak Yasmin.
kalau wahyu mau pamit
Malah Abah nggak bakal kasih izin.
Laki-laki yang bakal Abah kasih izin bawa kamu pergi.
Cuma laki-laki yang sudah jadi suami kamu.
Saya nyambut rejeki dulu.
di sini sengaja ngurus t
kan terserah t
tentu kembali naga
tentu kenapa ralph
terima kasih terima kasih